Ya, tadi Yuda gimana pas ke kantor hari ini? Apakah macet?
Aman, karena masih belum terlalu matahari terbit ya, karena kita selalu datang pagi.
Nah, informasi yang satu ini juga menarik karena terkait dengan arus mudik Lebaran.
Ya, pemerintah terutama bagi warga DKI akan banyak sekali membutuhkan informasi ini.
Karena kemarin informasinya terkait dengan warga DKI Jakarta.
Yang mengantri untuk mendapatkan tiket mudik gratis di kantor suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Mudik gratis yang dibuka pemerintah Provinsi DKI Jakarta dibuka dari tanggal 17 April hingga 17 Mei.
Program mudik gratis yang diselenggarakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuat warga antusias mendapatkan tiket Selasa pagi.
Puluhan warga rela mengantre di kantor suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat.
Ke Tegal. Kenapa memilih mudik gratis sendiri sih, Bu?
Ngirit ongkos. Ibu sendiri berapa orang, Bu?
Orang. Tahun kemarin Ibu naik angkutan umum atau ikut program mudik gratis sendiri?
Tahun kemarin nggak pulang.
Nggak pulang, jadi tahun ini pengen pulang.
Cukup membantu nggak sih Bu dengan adanya mudik gratis ini?
Warga bisa mendapatkan tiket mudik gratis dengan syarat memiliki KTP elektronik dan kartu keluarga.
Satu kartu keluarga bisa mendapatkan 4 tiket mudik sesuai kota tujuan yang dipilih.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuka pendaftaran mudik gratis.
Di lima wilayah DKI Jakarta dari tanggal 17 April hingga 17 Mei mendatang.
Tujuan mudik gratis yang diselenggarakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta adalah
Ciamis, Kuningan, Tegal, Pekalongan, Semarang, Kebumen, Solo, Wonogiri, Yogyakarta, dan Jombang.
Mudik gratis dibuka sebenarnya pada tanggal 17 April sampai dengan 17 Mei.
Maka keesokan harinya tanggal 18 April.
Itu dimulainya pendaftaran secara online.
Dari hari pertama hingga sini.
Sudah ada berapa banyak yang mendaftarkan sendiri mudik gratis?
Kalau dari hari pertama sampai saat ini.
Sudah ada 800 orang.
Yang sudah siap mudik gratis dari Jakarta Barat.
Warga memanfaatkan mudik gratis.
Untuk menghemat ongkos mudik yang dirasa sangat membantu.
Nah, Yuda, sekarang untuk mengetahui bagaimana antusiasme warga ibu kota.
Yang mendaftar program mudik gratis Pemprov DKI ini.
Kami telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Muhammad Rizky Renardi di kantor Sudin Perhubungan Jakarta Selatan.
Ya, selamat pagi Rizky.
Rizky, bagaimana dengan suasana pendaftaran program mudik gratis di tempat Anda?
Pada pagi hari ini apakah sudah terlihat warga yang mengantri?
Untuk mendapatkan kesempatan untuk mudik gratis.
Ya, selamat pagi Yuda dan juga Amel.
Benar sekali, saat ini saya berada di Suku Dinas Perhubungan Jakarta Selatan.
Dan langsung saja saya tunjukkan bagaimana antusiasme.
Atau warga DKI Jakarta yang siap-siap untuk mendaftar mudik.
Langsung saya tunjukkan di belakang saya.
Ini merupakan warga DKI yang sudah siap.
Untuk mendaftar atau verifikasi mudik gratis.
Yang diselenggarakan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Memang belum banyak karena di tempat pendaftaran.
Di atas di Suku Dinas Perhubungan DKI Jakarta Selatan.
Sudah ada nomor urut 1 sampai 30 yang siap mengantre.
Karena mulai verifikasi pada pukul 7 nanti dimulainya.
Sehingga memang warga harus mengantri.
Dapat saya informasikan memang sampai hari ini.
Data yang saya dapatkan dari situs resmi mudikgratis.jakarta.go.id.
Telah ada 12.
warga yang sudah mendaftar mudik gratis.
Sehingga ada sekitar 3.000 sekian kuota tersisa.
Yang dapat digunakan atau dimanfaatkan warga DKI Jakarta.
Untuk mudik gratis ini sendiri memang akan dilaksanakan pada tanggal 30 Mei 2019 nanti.
Pendaftarannya dibuka secara online.
Di situs resminya saya ulangi lagi ada di mudikgratis.jakarta.go.id.
Sehingga nanti setelah mendaftarkan data diri keluarga.
Beserta data diri seluruh peserta mudik ya.
Langsung datang ke masing-masing suku dinas perhubungan Jakarta.
Baik yang di Jakarta Selatan, Jakarta Barat, Pusat, Timur.
Tergantung domisili di mana.
Dan tentunya mudik gratis ini hanya diperuntukkan untuk pemegang KTP DKI Jakarta.
Atau kartu keluarga Jakarta dan bertempat atau berdomisili beralamat di kawasan Jakarta.
Di DKI Jakarta.
Dan juga untuk pendaftaran sampai hari ini.
Info yang saya dapatkan untuk di.
Suku Dinas Jakarta Selatan sendiri.
Telah ada 1.696 pemudik yang mendaftar.
Sehingga memang masih terus dibuka.
Untuk masa pendaftaran memang bervariasi.
Seperti Jakarta Pusat, mereka akan membuka pendaftaran sampai tanggal 23 Mei.
Jika Jakarta Barat 17 Mei.
Jakarta Selatan saya masih belum mendapatkan informasi resmi sampai tanggal berapa.
Namun terakhir informasi yang saya dapatkan memang untuk Jakarta Selatan sendiri.
Mereka membuka masa pendaftaran sampai kuota terpenuhi.
Sehingga memang untuk pemudik yang ingin mendaftar.
Harus terus mendaftar melalui situs resmi yang sudah diberikan.
Dapat saya informasikan juga untuk pemudik sepeda motor itu ada kuotanya sebanyak 5.560.
Sehingga nanti akan dibagi dua pemberangkatan.
Tanggal 30 diperuntukkan untuk pemudik orang yang menggunakan bus.
Kemudian sehari sebelumnya pemudik yang menggunakan sepeda motor akan diberangkatkan di lapangan Monas.
Yuda dan juga Amel.
bagaimana cara mendapatkan pendaftaran
pada saat ini pemudik yang ingin mendaftar

Apakah program ini juga termasuk pengangkutan sepeda motor pemudik?
Seperti yang sudah saya jelaskan tadi.
Pendaftarannya melalui situs resmi mudikgratis.jakarta.go.id.
Langsung saja isi daftar diri peserta mudik atau keluarga di sana.
Setelah mendaftar nanti akan mendapatkan tiket untuk diverifikasi. Nah,
Proses verifikasi itu harus dilakukan secara langsung.
Jadi langsung datang saja ke suku dinas perhubungan di masing-masing domisili.
Baik Jakarta Selatan, Jakarta Pusat, Jakarta Barat, Jakarta Timur.
Tidak lupa untuk membawa kartu keluarga, KTP, dan juga untuk pemudik yang ingin membawa sepeda motor.
Jangan tidak lupa untuk membawa STNK.
Karena sepeda motor ini kuotanya hanya terbatas, hanya 5.560 saja.
Tidak sebanyak pemudik orang.
Sehingga memang data-data tadi harus disertakan saat verifikasi.
Dapat saya ingatkan lagi bahwa mudik gratis ini hanya diperuntukkan untuk warga DKI atau pemegang KTP.
Dan Kartu Keluarga DKI Jakarta serta beralamat di DKI Jakarta.
Yuda dan juga Amel.
Ya, Rizky, terakhir ini apa Anda sempat berbincang dengan masyarakat yang mendaftar pagi tadi?
Dan bagaimana pendapat mereka terhadap program mudik gratis yang diadakan oleh Pemprov DKI Jakarta kali ini?
Ya Yuda, tentunya masyarakat atau warga DKI juga.
Mayoritas.
Senang, bahagia ketika difasilitasi oleh Pemprov DKI atau lebih khususnya oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta untuk mudik gratis ini.
Sehingga mereka bisa menghemat ongkos tentunya untuk pulang ke kampung halaman.
Namun memang tidak semua area atau tidak semua wilayah yang diberikan.
Hanya 10 area saja, 10 tujuan saja yang diberikan oleh Dinas Perhubungan atau Pemprov DKI Jakarta saja.
Yakni ada Ciamis, Kuningan, kemudian Tegal, Pekalongan, Semarang, Kebumen, Solo, Wonogiri, Yogyakarta, dan juga
dan juga jepang
dan juga jepang
Tentunya warga DKI Jakarta yang sebagai yang ingin memanfaatkan kesempatan mudik gratis ini harus cepat-cepat mendaftar sebelum kuotanya habis.
Yuda dan juga Amel.
Baik, Rizky, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.
Menarik sekali, ada 12.000 kota yang disiapkan, 10 kota.
Jadi harus cepat-cepat supaya juga menghindari arus lalu lintas yang macet kalau menggunakan kendaraan pribadi ketika.
Prosesnya ini juga harus online, namun juga ada proses verifikasi langsung ya.
Masih bisa dibuka terutama bagi warga Jakarta Selatan.
Seperti tadi Rizky laporkan, masih ada kuota di sana bagi Anda yang ingin mendapatkan informasi mudik gratis.